Kalau kita berbicara tentang laporan kebahagiaan di dunia,
Sayangnya, negara kita, Indonesia, hanya mampu berada di posisi ke-96.
Setelah tahun lalu berada pada posisi ke-81 sebagai negara paling bahagia di dunia.
Indonesia tercatat pernah duduk di peringkat ke-74 sebagai negara paling bahagia di dunia pada tahun 2015.
Kemudian pada tahun berikutnya, yaitu tahun 2016, Indonesia turun sebanyak dua peringkat ke posisi 79.
Disusul di posisi ke-81 sebagai negara paling bahagia pada tahun 2017 lalu.
Kini, pada laporan kebahagiaan terbaru untuk tahun 2018.
Peringkat Indonesia semakin menurun ke posisi 96 atau turun sebanyak 15 peringkat.
Meski peringkat dunia Indonesia menurun, ternyata indeks kebahagiaan di Indonesia meningkat.
Untuk menentukan tingkat kebahagiaan suatu negara.
UNSDSN menggunakan 6 indikator, yaitu produk domestik bruto per kapita,
Angka harapan hidup, dukungan sosial, tingkat harapan hidup, kebebasan untuk memilih.
Persepsi korupsi, serta kemurahan hati.
Mengutip dari cnnindonesia.com,
Pemerintah mendukung penuh Sustainable Development Goals.
Atau program pembangunan berkelanjutan yang digagas oleh UNSDSN.
Untuk meningkatkan angka kebahagiaan di tanah air.
Hal tersebut telah resmi digunakan oleh
Negara anggota PBB sejak tahun 2015 lalu.
Sementara itu, di posisi puncak peringkat negara paling bahagia di dunia, Finlandia.
Berhasil menggeser posisi Norwegia ke posisi nomor satu sebagai negara paling bahagia di dunia.
Dalam survei tersebut juga disebutkan jika Finlandia juga memiliki nilai yang tinggi dalam kebahagiaan imigran.
Hal ini dapat diartikan jika kebahagiaan para imigran juga turut dipengaruhi oleh kualitas hidup di negara tersebut.